Hujan deras di Jakarta dan sekitarnya menyebabkan banjir di Komplek Polri Pondok Karya.
Kelurahan Pela Mampang, Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan. Ketinggian air di sini sempat
Menyentuh level 1 hingga 1,5 meter. Rumah milik Yahya adalah salah satu rumah yang tergenang.
Warga RT 01 RW 04 Komplek Polri Pondokarya ini mengaku rumahnya sempat digenangi air dengan
Ketinggian mencapai 1 meter. Yahya berharap adanya bantuan tenaga kesehatan dan juga perahu.
Karet untuk evakuasi. Sampai anak tangga kedua di rumah saya, kira-kira 1 meteran.
1 meteran lebih lah. Bantuan yang bisa diharapkan adalah yang pertama adalah makanan.
Logistik konsumsi ya, konsumsi. Kemudian air bersih atau air minum maksudnya. Kemudian perahu karet.
Mungkin dibutuhkan mungkin juga dokter atau perawat yang mungkin di sana ada yang sepuh-sepuh yang.
Orang hamil atau anak bayi yang balita, itu yang kita prioritaskan. Hingga Jumat pagi,
Banjir masih terjadi. Pelaksana tugas Wali Kota Jakarta Selatan, camat hingga lurah meninjau lokasi.
Banjir untuk memantau kondisi dan mempersiapkan pendirian posko dan bantuan bagi warga.
Penyempitan dan pendangkalan. Prioritas utama adalah memang terus harus dilakukan pengurukan-pengurukan.
Sungai yang ada di sini. Kemudian juga mungkin ke depan juga harus dilanjutkan program penataan bantaran.
Kali dan sungai. BMKG memprediksi hujan ekstrim masih akan terjadi hingga Sabtu besok dan
Berpotensi terjadi banjir. Warga diimbau untuk waspada. Novanaya, Muhammad Wahyudi, Jakarta.